Listrik dihasilkan dari reaksi kimia bahan baku hidrogen dan udara.
Berarti waktu kecil pernah makan ini juga?
Bansos bukan milik presiden.
Fokusnya adalah urban air pollution.
Tapi memang harganya bisa dibilang fantastis buat mahasiswa.
Nah, itu ada treatment khusus nggak sih dari?
Berita seperti ini, dengarkan di Apple.